Dua partai dalam Koalisi Indonesia Bersatu, Partai Amanat Nasional dan Partai Persatuan Pembangunan.
Menyambut baik soal opsi bergabungnya Partai Nasdem ke KIB setelah Ketua Umum Nasdem Surya Paloh.
Menemui Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto di kantor DPP Golkar.
Pertemuan antara Airlangga dan juga Surya Paloh dimaknai oleh PAN dan P3.
Sebagai bentuk komunikasi politik yang cair jelang pemilu 2024.
Terkait dengan agenda yang berhubungan dengan kunjungan Bapak Ketua Umum Nasdem ke Partai Golkar.
Kami sebagai salah satu dari koalisi KIB tentu menyambut baik dan berharap.
Nanti itu juga bagian yang akan bisa kami diskusikan di KIB.
Artinya PAN melihat ada peluang bagi Nasdem untuk bergabung dengan KIB?
Namanya juga politik ya, politik itu adalah seni.
Ini dari segala kemungkinan, jadi tentu kalau memang itu sebuah realisasi ke depannya.
Tentu kita akan senang, siapa pun yang akan bergabung dengan KIB pasti kita akan senang.